Aku harus mendapatkan pusaka itu.
Kenapa keris ini menyerangku?
Prabu Jasinga, lebih baik kau pergi dari sini.
Sebelum prajurit-prajuritmu mati sia-sia di sini.
Pemberontak busuk, justru kalian yang akan mati sia-sia.
Prajurit, serang dia! Kian Santang! Putraku Kian Santang! Putraku! Putraku Kian Santang, di mana kamu, nak? Astagfirullahaladzim. Putraku! Putraku Kian Santang! Ya Allah.
Nak, bertahanlah. Ibunda akan menolongmu.
Sekalian saja kamu mati di dasar curang.
Raden Kian Santang.
Siapa kamu?